Sebuah truk tangki bermuatan tetes tebu Kamis siang terbalik dan menimpa sebuah minibus di Pasuruan.
Akibatnya ratusan meter kubik tetes tebu tumpah ke jalan raya hingga membuat arus lalu lintas Malang Surabaya macet total.
Diduga tangki terbalik akibat truk kelebihan muatan.
Kecelakaan ini terjadi di ruas Jalan Raya Malang, Surabaya, tepatnya di Bundaran Apollo, Desa Karangrejo, Kecamatan Gempol, Pasuruan.
Truk tangki yang disopiri Khairudin, warga desa Curah Malang, Kecamatan Sumobito, Kabupaten Jombang ini
Memuat 31 ton tetes tebu dari pabrik gula Kebon Agung Malang menuju Surabaya.
Saat tiba di lokasi kejadian, truk akan pindah ke jalur kanan.
Tiba-tiba as roda tangki gandengan samping kiri putus dan mengganjal.
Akibatnya tangki genengan terbalik dan menimpa sebuah minibus yang tengah parkir di pinggir jalan.
Beruntung saat kejadian, minibus dalam kondisi kosong ditinggal sopirnya.
Warga desa Sugiwaras Prambon Sidoarjo makan di sebuah warung.
Akibat kecelakaan ini, bodi minibus samping kanan rusak parah tertimpa tangki.
Sementara muatan tetes tebu terus meluber ke ruas jalan raya hingga menyebabkan jalan raya Malang Surabaya macet total dua arah.